Proyek-proyek ini belum terrealisasi sejak 2010 hingga 2015.
Pemerintah menyatakan 190 proyek investasi 7 tahun belakangan nilainya mencapai Rp351,19 triliun.
Dan 54,6 miliar dolar Amerika atau setara 737 triliun rupiah.
Untuk mengebut realisasi proyek-proyek mangkrak tersebut,
Pemerintah tidak memperbolehkan ada ego sektoral.
Antar kementerian dan lembaga.
Semua perizinan dan urusan dilakukan dengan sistem satu pintu atau one stop service.
Berdasarkan data dari Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian,
Sebaran proyek masih didominasi di Pulau Jawa.
Yakni sekitar 51 proyek, 35 proyek di Sumatera, 26 di Kalimantan, dan 24 proyek di Sulawesi.
Sisanya tersebar di daerah lain.